Nota ditandatangani secara luring dan daring oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta,
Sebenarnya ngulang dari kelas 1 itu pun. Oke.
Tapi di beberapa daerah memang mereka menganggap, sebagian menganggap bahwa COVID itu tidak ada gitu ya.